Bank Indonesia berpotensi menahan suku bunga acuan atau 7 Days Reverse Repo Rate.
Langkah ini untuk mengantisipasi kebijakan Bank Sentral Amerika Serikat yang mempertahankan suku bunga acuannya kemarin.
Ini sebagai upaya mengantisipasi normalisasi kebijakan Bank Sentral Amerika Serikat, The Federal Reserve.
Setelah nyaris satu tahun lamanya menahan untuk tak mengerek BI 7 Days Repo Rate.
Lantas seperti apa tren pergerakan suku bunga BI 7 Days Repo Rate dalam setahun terakhir?
Berikut kami hadirkan datanya untuk Anda. Kita lihat untuk 7 days repo rate.
Terakhir memang pergerakannya cukup stabil sejak bulan Oktober hingga bulan Juli.
Sebanyak 50 basis point langsung.
2 bulan berturut-turut BI menurunkan suku bunga acuannya.
Dan baru pada bulan